Juru bicara Mahkamah Agung Soeharto melakukan audiensi bersama dengan Deputi Bidang Koordinasi Hukum dan HAM Kemenko Polhukam Sugeng Purnomo terkait permasalahan hukum.
Dalam audiensi, Sugeng menyampaikan garis besar persiapan pemerintah dalam menerapkan keadilan restoratif dalam Kitab Undang-Undang Hukum Pidana baru yang berlaku per Januari 2018.
Sugeng menuturkan 2 tahun jelang 2026 ini merupakan saat yang tepat untuk mulai melakukan simulasi atau percobaan dalam penerapan keadilan restoratif di Indonesia.
Selain itu, Sugeng mengungkapkan pemerintah sangat memerlukan masukan dari Mahkamah Agung sebelum restoratif justice diuji coba.
Kemudian yang kedua, kami juga ingin mendapat masukan dari Yang Mulia terkait dengan kami saat ini sedang menyusun rancangan regulasi.
Yang berhubungan dengan penyelesaian perkara pidana dengan menggunakan instrumen keadilan restoratif.
Pasca audiensi, kedua pihak sepakat uji coba penerapan keadilan restoratif akan mulai dilakukan di tiga wilayah hukum di Indonesia.
Panitera Muda Pidana Khusus Mahkamah Agung, Sudarmawati Ningsih mengungkapkan, Mahkamah Agung akan menerapkan uji coba pelaksanaan keadilan restoratif di wilayah hukum Bali, Jakarta, dan Klaten.
Sudarmawati Ningsih menambahkan, sebelum uji coba restoratif justice dilaksanakan,
Mahkamah Agung akan membekali para hakim di Jakarta, Bali, dan Klaten dengan workshop hingga evaluasi.
Hasil dari pertemuan tersebut ada tiga tempat yang akan dijadikan sebagai piloting project berkaitan dengan penerapan pidana alternatif.
Tempat tersebut adalah wilayah hukum di Pengadilan Tinggi Bali, wilayah hukum Pengadilan Tinggi Jakarta.
Serta di daerah Jawa Tengah yaitu di Klaten.
Nah, oleh karena itu dari tiga tempat, Jakarta, Bali, dan Klaten ini nanti pun akan diikuti dengan persiapan-persiapan beberapa langkah, di antaranya dengan workshop.
Kemudian pelaksanaan, evaluasi, serta sebelumnya dilakukan training juga.
Keadilan restoratif ialah produk hukum baru yang coba diimplementasikan di Indonesia.
Pidana baru diterapkan pada 2000.
Keadilan restoratif ini merupakan salah satu prinsip penegakan hukum dalam penyelesaian perkara yang dapat dijadikan instrumen pemulihan korban dan juga pelaku.